Bursa pemilihan ketua PSSI kian ramai.
Satu persatu tokoh dari beragam latar belakang mulai mendeklarasikan diri siap membenahi sepak bola Indonesia.
Dari kalangan pengusaha muda muncul satu nama, Arif Putra Wicaksono, yang menggeluti bisnis promotor olahraga sepak bola.
Nah, wawancara salah satu kandidat Ketua Umum PSSI berikut ini sekaligus menutup CNN Indonesia Sports.
Update selalu informasi olahraga Anda hanya di CNN Indonesia Sports.
Anita Mai pamit undur diri, selamat beristirahat dan salam sports.
Jadi ketua PSSI itu sulit, banyak masalah dan mungkin sedikit untungnya.
Tapi posisi yang kali ini kosong setelah ditinggalkan oleh Edy Rahmayadi banyak diminati.
Kali ini saya menemui satu dari sekian nama kandidat calon ketua umum PSSI.
Diri sebagai Ketua PSSI untuk periode berikut.
Lelaki pelontos tadi bukan pesepak bola, tapi ia mendatangkan klub-klub sepak bola mancanegara ke Indonesia.
Saya bersama Nine Sport membawa timnas Belanda, Ajax, Juve, dan Chelsea ke Indonesia.
Dan juga bekerja sama dengan La Liga untuk Players Development bersama Evan Dimas.
Mas Arief pernah maju mencalonkan diri sebagai ketua PSSI.
Tapi waktu itu gagal lolos verifikasi karena dianggap pengalamannya kurang.
Kalau saat ini apakah sudah merasa cukup pengalaman, Mas?
Kalau diukur dari pertama kali saya membawa tim Eropa ke Indonesia.
Itu pada saat itu tahun 2013, 7 Juni 2013, kita membawa timnas Belanda bermain bersama timnas Indonesia di GBK.
Itu waktu itu pertandingan FIFA A-Match.
Jadi kalau diukur dari situ sampai 2019 sekarang itu udah lebih dari 5 tahun.
Jadi saya rasa cukup untuk kriteria tersebut.
Oke, apakah hanya dalam kaitannya bisnis promotor begitu atau mendatangkan klub sepak bola ke Indonesia?
Atau ada yang justru dalam program
Program yang konkret bersama dengan PSSI misalnya.
Kita juga bekerja sama lebih juga untuk football development juga.
Kita membawa pemain Indonesia untuk bisa berkancah di luar.
Gimana caranya kita persiapkan.
Dan kita juga membawa timnas Indonesia dari mulai senior sampai kelompok umur untuk training camp di luar.
Contoh timnas senior kita bawa ke Spanyol untuk bermain lawan Andorra dan Kuba dan Villarreal B.
Habis itu juga kita bawa timnas U23 dalam rangka persiapan SEA Games.
Kita bekerja sama atau melakukan pertandingan dengan AS Roma.
Lazio, dan Cagliari.
Untuk kelompok U19 dalam rangka waktu itu persiapan AFC pun.
Kita juga melakukan persiapan di Spanyol atau training camp di Spanyol.
Lalu apa yang paling mendorong Mas Arief akhirnya harus maju mencalonkan diri sebagai ketua PSSI lagi, Mas?
Karena dari tahun 2015 itu saya sudah mempunyai program-program yang kita rasa itu akan meningkatkan kualitas sepak bola Indonesia.
Dan juga nilai jual sepak bola Indonesia.
Namun pada saat itu harus tertunda karena terjadi ban dari pemerintah dan FIFA.
Nah, saya merasa kalau program-program tersebut dapat dilaksanakan di bawah panji PSSI.
Akan membawa kualitas sepak bola Indonesia jauh lebih tinggi lagi dan juga nilai jual sepak bola Indonesia jauh lebih tinggi lagi.
Program-program saya adalah Sister Club.
Karena menurut saya masalah paling dasar dari sepak bola Indonesia adalah club licensing.
Jika club licensing itu sudah dipenuhi, karena FIFA Club Licensing itu adalah standar FIFA yang diminta dipenuhi untuk klub-klub profesional seluruh dunia.
Tapi FIFA memberikan keringanan.
Untuk negara-negara bagian ketiga, contohnya Indonesia.
Namun menurut saya keringanan itu tersebut adalah kunci masalah di sepak bola Indonesia.
Selain itu kita juga ada program fans management dan yang terakhir VAR.
Anggaran pasti kita akan cari dan sebenarnya anggarannya nggak sesignifikan itu tingginya.
Yang proses paling berat yang harus dilakukan adalah edukasi wasit Indonesia.
Jika kualitas wasitnya sudah sama dengan di luar, penggunaan VAR itu sangat-sangat murah.
Fans management ini menarik karena salah satu permasalahan di sepak bola Indonesia itu adalah
Pertikaian antar supporter begitu.
Akan seperti apa nanti program konkretnya?
Kita akan merubah fans club menjadi unit bisnis.
Dalam arti setiap fans club itu kita akan menjadikan koperasi.
Koperasi Persija, Koperasi Persib, dan seterusnya dan seterusnya.
Koperasi itu memiliki unit bisnis yang tiap bulannya akan memberikan pemasukan.
Dan pemasukan itu akan kita potong pada saat terjadi pelanggaran dilakukan oleh fans.
Jadi dendanya akan dibayar dari kas koperasi tersebut.
Koperasi tersebut memiliki berbagai macam unit bisnis.
Contohnya stadion manajemen, kepemilikan saham klub, apparel, F&B, dan seterusnya.
Mas Arief, pemilihan ketua PSSI ini kan tidak dipilih secara langsung oleh masyarakat.
Tapi ada di tangan lebih dari 80 voter satu pemilik suara di PSSI.
Yang mana kita tahu di lain sisi juga ada ketidakpercayaan publik yang sangat besar terhadap mereka.
Saya dengar rumors atau gosip yang beredar bahwa setiap kali pemilihan ketua itu perputaran uang sangat besar terjadi.
Namun saya lihat sudah berkali-kali ganti ketua, namun masalah kita masih tetap sama.
Tiap bulan klub tidak dibayar, gaji tertunda dan sebagainya dan sebagainya.
Jadi jika rumor pemilihan ketua itu benar harus menggunakan dana, saya kira itu adalah langkah yang amat salah.
Diambil contoh jika saya melakukan hal tersebut, dan pada saat saya terpilih, hal yang pertama saya pikirkan adalah gimana cara mengganti uang saya.
Saya nggak akan mikirin gimana saya membangun klub Mas, gimana saya memajukan sepak bola Indonesia, tapi gimana cara uang saya balik.
Karena saya ngerasa saya memberikan solusi gimana cara membuat sepak bola Indonesia menjadi lebih baik.
Dan solusi itu menurut saya real.
Kita bisa lakukan secara bersama-sama.
Oke, saya tunggu.